Sekarang? Iya. Sebentar, nanti aku telepon lagi.
Terus cerita kalau dia nganggur.
Ya, sebelumnya pernah kerja?
Yang dia ceritain yang terakhir aja.
Dulu dia ikut kerja sama temennya.
Temennya itu ngelola parkiran.
Dia bagian nyari orang yang mau kerja jadi tukang parkir.
Dia udah bawa tujuh orang.
Bukannya dapat uang, malah dipecat.
Kang Cecep kenal?
Kenal di mana?
Belum lama ini.
Ada orang yang mau.
Merebut paksa bisnis di jalan.
Juga di terminal.
Biasa dipanggil Bang Edi.
Tapi saya belum tahu orangnya yang mana.
Saya baru bisa menghubungi.
Kemarin saya mengalami kecelakaan.
Yang menjadi korban.
Sebagian besar orang-orang yang saya kenal.
Orang-orang yang meneruskan.
Pekerjaan kita dulu.
Yang di jalan.
Yang di pasar.
Juga yang di terminal.
Dengan izin Kang Mus.
Saya, Ujang, dan Kang Murad.
Didu dulu bagian dari mereka.
Dipaksa dan diancam Ujang supaya berpihak ke kita.
Jadi pengkhianat bagi mereka.
Tapi sepertinya mereka.
Mungkin itu alasan dia dipecat.
Bahkan sempat dicari buat dihabisi.
Saya sebetulnya mau ngasih dia kerjaan.
Tapi belum tahu kerjaan apa.
Atau di mana.
Udah balas dendam sama Yayat.
Belum ketemu lagi.
Tadi saya lihat-lihat ke parkiran.
Kayaknya parkiran udah diambil alih lagi sama orang orang yang lama.
Orang-orang yang sempat digusur dari sana udah kerja lagi.
Kamu sendiri gimana?
Udah dapat kerjaan?
Nunggu dikasih sama Kang Ujang.
Saya udah bilang ke Ujang.
Kalau dia masih belum dapat kerjaan.
Mau dititipin kerja di parkiran.
Kalau dia mau.
Kerja di mana aja saya mau.
Yang penting saya kerja.
Ada yang bilang rindu itu berat.
Nganggur itu lebih berat, Kang.
Tadi sudah dibayar lewat aplikasi ya?
Saya permisi dulu.
Mau main lagi ke sini?
Kita lapor dulu ke Kang Darman.
Saya sama Kun diterima kerja.
Tapi masa percobaan dulu 3 bulan.
Kalau lulus, nanti disuruh pendidikan security.
Biar punya sertifikat.
Kerja yang benar.
Jangan bikin malu.
Tadi Iwan ke sini, baru pulang.
Main aja atau ada apa?
Main aja sambil nanyain lowongan kerja.
Dia mau kerja di sini?
Bukan buat dia, tapi buat Didu.
Dia kenal Didu?
Kenal, gak sengaja, belum lama.
Terus Didu curhat ke Iwan kalau lagi nganggur.
Tadi saya ketemu Didu, dia udah saya kasih kerjaan.
Katanya mau kalau dia disuruh kerja jadi tukang parkir.
Di tempat saudaranya Bubun.
Gak nyuruh saya bikin kopi buat Kang Ujang?
Bikin kopi buat Kang Ujang.
Aduh, jadi ngerepotin.
Tapi masa
Ada tamu nggak disuguhin.
Cuci motornya pakai air kembang.
Telepon lagi.
mau ketemu sekarang

Cuci motornya nggak jadi.
Saya harus pergi.
Kira-kira kayak gitu konsepnya.
Kamu ada ide lain?
Enggak, aku ikut Teteh aja.
Teteh kan lebih ngerti, lebih berpengalaman.
Ya nggak gitu juga.
Bisa aja yang gak berpengalaman itu justru punya ide yang lebih fresh.
Enggak, aku ikut ide Teteh aja.
Yaudah, kalau gitu tinggal kita siapin bikin videonya.
Lusa, Lovina udah deal.
Yaudah, kalau gitu aku pamit dulu.